Sementara itu, Saudara, Satres Narkoba Polres Jakarta Barat mencari satu orang berinisial B.
Yang diakui sebagai pemasok obat-obatan terlarang kepada selebritas Rio.
Satres Narkoba Polres Jakarta Barat menyatakan pada kasus narkoba Rio Reifan.
Yang kelima ini, obat-obatan terlarang yang digunakan antara lain sabu, metafetamin, dan juga ekstasi.
satres narkoba polres jakarta barat mencari satu orang berinisial b